Mai masih ingat aja.
Mai, rasanya baru kemarin kita di SMA.
Tapi tiba-tiba kita semua berkeluarga.
Dan anak-anak pun sudah besar-besar.
Dan sekarang kita sendirian di rumah ya.
Iya, Mbak Surti.
Assalamualaikum, Mbak Tati.
Waalaikumsalam, Mbak Surti.
Pamit dulu, Mas Ojak.
Yang akhirnya alhamdulillah abang bisa ngejual motor.
Berkasnya Bang udah kasih ke Maya.
Ntar kalau dia udah proses, dia telepon abang.
Abang mau dikasih komisi.
Udah gak kerja di sana, tapi masih bisa ngejual motor ya, Bang.
Ada orang cupu bilangnya hemat.
Padahal lagi bokek.
CK CK CK cekakak.
Bener kata Ojak.
Hari ini pangkalan sepi.
Kamu udah gak marah lagi.
Mau ke mana, Pur?
Puisi gua yang kemarin udah dikasihin ke Ani.
Terus Ani suka apa kagak?
Itu mah bukan puisi, Kang.
Itu mah lagu Iwan Fals.
Beneran itu melagu. Begini nih.
Ku menanti seorang kekasih.
Yang tercantik yang datang di hari ini.
Kayak pernah dengar.
Itu kan lagu terkenal banget.
Pasti pernah denger lah.
Bukan gak boleh kawin, be.
Lu kagak pengen lihat gua ada yang nemenin?
Silahkan duduk, Bang.
Tadi ada urusan Tanah Abang.
Teh Haja Mai.
Sebentar ya, Bang.
Ntar Papa ceritain.
Wah, pas hangatnya.
Abang bukannya suka ngopi.
Ya, itu kan dulu, Mai.
Waktu abang masih muda.
Waktu masih SMA.
Abang suka beli kopi di kantin.
Waktu itu kan.
Abang banyak tugas dari sekolah.
Supaya bisa begadang.
Maya juga ingat.
Abang dulu sekolah sambil.
Mai masih ingat aja.
Kemarin kita di SMA.
Kita semua berkeluarga.
Anak-anak pun sudah besar-besar.
Kita sendirian di rumah ya.
Bukan urusan lo.
Ah, kebetulan kamu datang, John.
Menurut kamu gimana, John?
Soalnya bapak kamu beli es dawet aku.
Beda sama anaknya.
Lu udah bohongin gua.
Puisi buat Ani.
Saya tidak pandai membuat puisi.
Tapi bos memaksa.
Jadi saya terpaksa.
Gua paling benci sama orang yang suka nyontek.
Mai, ini udah sore.
Terima kasih udah dibikinkan teh.
Mai yang harusnya bilang terima kasih, Bang.
Besok abang mau ke Surabaya.
Mai pingin dioleh-olehin apa?
Terserah abang aja.
Tiga.
baru dua puluh kali
Lu kagak mau jalan jongkok?
Mau tidak mau, Bos.
Kopi mik masih ada, Pok.
Bapak saya mau datang lagi.
Gimana ya, Pok?
Kalau boleh lu dengerin gua.
Mendingan lu turutin deh kemauan bapak lu.
Bapak lu kan udah tua.
Takutnya ntar ada apa-apa lagi.
Amat.

Abang dapat komisi berapa?
Kagak, dia cuma bilang makasih doang.
Ampun, saya sudah tidak kuat lagi.
Saya masih kuat, Bos.